Arus mudik Lebaran tahun 2022 terlewati dan kini pemerintah bersiap menanti arus balik. Jalur darat tol Trans Jawa yang menjadi favorit pemudik dinilai terkendali.
Selama masa mudik ini, Presiden Jokowi juga mengklaim arus mudik berjalan baik.
Kendala justru muncul di penyeberangan Merak Bakauheni.
Kita berbincang sore hari ini bersama juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati.
Selamat sore Mbak Dita.
Ya, selamat sore Mbak Dita.
Mohon maaf, saya tidak bisa mendengar suara Anda.
Selamat sore, Mbak Putri. Selamat sore.
Terima kasih Mbak Dita atas waktu Anda sore hari ini di Hari Raya Idul Fitri.
Terima kasih berkenan berbincang dengan kami di CNN Indonesia.
Mbak Dita, evaluasi Anda, evaluasi Kementerian Perhubungan atas mudik tahun ini bagaimana, Mbak Dita?
Ya, mudik tahun ini seperti yang sudah kami prediksi, lonjakan penumpang atau lonjakan pelaku perjalanan.
Memang cukup tinggi ya.
Dari sejak H-7 itu tanggal 25 sampai dengan H-1 kami catat lonjakan penumpang terjadi di semua moda transportasi umum dan juga kendaraan pribadi yang khususnya keluar dari Jabotabek.
Jadi kita catat ini ada lebih dari 1,7 juta kendaraan yang keluar dari Jabotabek menuju ke arah timur maupun ke arah barat ya.
Dan ini hanya di Jabotabek.
Kita belum mencatat pergerakan kendaraan pribadi di pulau-pulau yang lain.
Bahkan untuk udara ini sempat lebih dari 2019 ya.
Tadi seperti yang disampaikan Pak Menhub, khususnya di H-3.
Jadi memang kita lihat apa yang sudah diprediksi yang terjadi.
Meskipun angka-angka pastinya.
Kita masih akan terus memantau sampai dengan nanti arus baliknya selesai.
Jadi overall kami melihat kali ini.
Bisa terlaksana dengan cukup baik.
Memang tidak bisa dipungkiri ada beberapa permasalahan yang terjadi di lapangan.
Namun dengan cepat bisa diselesaikan dan akhirnya masyarakat juga bisa menikmati mudik dan merayakan hari raya.
Kampung halamannya hari ini.
Angka-angka dan peningkatan ini sudah diprediksi dan tentunya juga melihat.
Menunjukkan ada antusiasme yang tinggi untuk.
Masyarakat di mudik atau Lebaran tahun ini.
Tapi Mbak Dita, bagaimanapun kita sudah tahu.
Jalur darat tol Trans Jawa yang selama ini dipantau dan disiapkan sedemikian rupa.
Lancar, tapi kendala justru muncul di barat ya, di Merak Bakauheni.
Pada saat itu Menhub sudah kemudian langsung mengatakan harus segera dibenahi.
Tapi sekarang untuk antisipasinya bagaimana, Mbak Dita?
Ya, kami memang melihat ada permasalahan yang terjadi ya.
Di penyeberangan di Merak menuju Bakauheni itu.
Itu sudah kami pastikan.
Dan kalau diidentifikasi permasalahannya.
Utamanya memang masih banyak masyarakat yang tidak menggunakan pembelian karcis secara online.
Datang langsung ke lokasi show dan membeli tiket secara manual.
Ini sangat menghambat kelancaran penumpang yang akan masuk ya.
Ke dermaga maupun ke dalam kapal.
Kemudian juga ada permasalahan mengenai kapasitas penumpang yang ini perlu percepatan ya.
Percepatan prosesnya agar tidak kemudian menimbulkan antrian juga.
Di samping itu juga ternyata volume penumpang yang akan menyeberang itu luar biasa banyak.
Dan mengakibatkan kapasitas dermaga serta kapal juga tidak mencukupi.
Baru kemudian setelah kami lakukan evaluasi segera ditambah dermaga dan juga ditambah kapal.
Kan sekarang sudah ada sekitar 9 kapal yang beroperasi tambahannya.
Dan juga dua pelabuhan tambahan.
Jadi ini juga yang nanti di arus balik akan kami jadikan acuan untuk mengendalikan penumpang yang bisa dikatakan nanti volumenya setidaknya sama.
Kalau bisa tidak dikatakan lebih banyak ya.
Karena biasanya kalau arus balik malah justru ada tambahan penumpang gitu.
Malam ini juga Putri, kami akan melaksanakan rakor bersama para stakeholders dan juga kementerian lembaga terkait.
Membicarakan mengenai bagaimana strategi arus balik.
Itu khususnya untuk yang penyeberangan.
Karena ini benar-benar menjadi pembelajaran kami pada saat arus mudik kemarin.
Sekalipun banyak yang memprediksi pola balik biasanya tidak bersamaan, tapi tetap ada kekhawatiran gitu ya Mbak Dita ya.
Jadi memang betul-betul diatur terutama untuk arus balik dari Bakahuni ke Merak ya?
Betul sekali, Putri.
Jadi kita selalu menghimbau, Pak Presiden juga langsung menghimbau agar baliknya ini jangan menumpuk di tanggal yang sama.
Di saat mudik, saat keberangkatan, kami juga melakukan kampanye yang sama ya.
Agar mudik lebih awal.
Dan kita akan secepatnya juga melakukan sosialisasi juga agar balik lebih awal atau tidak menumpuk di tanggal yang sama.
Namun tetap kita harus antisipasi, tetap akan ada tanggal-tanggal puncak.
Dan kita identifikasi ini tanggalnya mulai dari tanggal 6 sampai dengan 8 Mei.
Dan ini yang harus diwaspadai karena kalau dilihat pada saat mudik sebenarnya tanggalnya sudah cukup panjang ya.
Untuk adanya distribusi penumpang di tanggal yang lebih panjang.
Tapi toh ternyata juga terjadi tekan dan penumpukan juga di tiga tanggal tertentu.
Nah, ini yang juga harus kami antisipasi agar jika itu terjadi semua pihak sudah siap.
Ya, apa yang harus diantisipasi dan apa mitigasinya.
Mbak Dita, yang juga tidak boleh dipungkiri adalah mudik-mudik lokal yang sudah mulai terjadi per hari ini.
Peningkatan atau kepadatan itu sudah mulai terjadi.
Di seputar Jabodetabek gitu ya.
Ini juga sudah diantisipasi oleh pemerintah?
Ya, betul sekali Mbak Putri.
Jadi dari beberapa pola yang kami lihat di Lebaran maupun juga di tahun baru.
Selalu yang namanya pergerakan di aglomerasi itu juga terjadi tinggi.
Khususnya hari ini kami juga mendapat laporan tol di elevated toll di MBZ itu juga sudah mulai padat.
Kemudian arteri yang ada di Nagrek juga sudah mulai padat.
Kami melihat memang ada kecenderungan masyarakat sudah mulai melakukan silaturahmi lintas kota.
Tidak terlalu jauh, tetapi di dalam kawasan aglomerasi.
Nah, ini bersama pihak kepolisian sudah dilakukan antisipasi-antisipasi di lapangan.
Kami melihat ini akan jadi dalam hari dua hari ke depan ya.
Biasanya memang kecenderungan masyarakat setelah silaturahmi hari pertama di rumah.
Habis itu melakukan pergerakan.
Tetapi jaraknya memang tidak jauh.
Biasanya ada di kawasan antar kabupaten atau antar kota saja.
Ini sudah kami bahas dengan kepolisian dan mudah-mudahan nanti di lapangan sudah bisa segera diantisipasi juga.
Mbak Dita, ada kabar baik tentunya dari transportasi udara.
Sudah ada optimisme bahwa sektor penerbangan bisa segera pulih ini, Mbak Dita?
Ya, kami tentu sangat berharap ya sektor penerbangan bisa kembali bergeliat lagi seperti sebelum masa pandemik.
Ya, ini dari sisi pelonggaran syarat perjalanan sudah juga diresmikan oleh Satgas.
Ini menjadi satu hal yang cukup mengembirakan.
Meskipun kami tetap tekankan kepada penumpang dan kepada operator, protokol kesehatan tidak boleh ditinggalkan. Ya.
Kemudian yang kedua, ini juga kami melihat maskapai-maskapai juga mulai sangat bersemangat ya menghadapi situasi yang sangat kondusif ini.
Kami melihat ini satu apa.
Momentum yang baik gitu.
Jadi kalau nanti setelah selesai Lebaran ini kita tidak mengalami lonjakan kasus yang tinggi ya.
Kita melihat bahwa sebenarnya punya pola.
Bagaimana perjalanan di transportasi umum bisa kita teruskan dengan apa yang sudah kita lakukan di masa mudik ini.
Dan tentu ini tidak lepas dari partisipasi masyarakat ya.
Tetap harus protokol kesehatannya tidak boleh ditinggalkan.
Mematuhi semua yang sudah ditentukan.
Dan juga menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Jika ini nanti aman gitu ya, tidak menimbulkan kasus yang tinggi.
Kita berharap bahwa penerbangan khususnya tetap akan bisa seperti sekarang, bahkan mungkin akan lebih baik lagi dari masa sebelum pandemi.
Ini satu kabar gembira, Putri.
Tetapi tentu kita perlu tetap hati-hati.
Dan kami tetap wanti-wanti kepada operator.
Tetap harus tegas juga melakukan pengawasan prokes kepada para penumpangnya.
Kita sekarang akan menunggu nanti apakah kemudian ada perubahan strategi atau penambahan strategi baru yang akan dilakukan pemerintah.
Mengantisipasi arus balik gitu ya Mbak Dita.
Tapi terima kasih sore hari ini sudah berkenan berbincang.
Kami ganggu sedikit waktunya ketika berkumpul dengan keluarga.
Terima kasih juru bicara Kementerian Perhubungan, Mbak Adita Irawati.
Terima kasih, selamat sore.